Ini kemarin ketika saya melihat di YouTube bagaimana di CNN juga melihat bagaimana Lalu Muhammad Iqbal ini menjadi juara.
Itu saya berasa dia itu saudara saya loh gitu.
Itu langsung ikut terharu.
Tadi Iqbal juga ngomongnya lalu Muhammad Iqbal.
Eh, kok lalu Muhammad Iqbal itu Pak ya?
Di Kementerian Luar Negeri.
Lalu Muhammad Zohri.
Nah, ini berbicara soal Lalu Muhammad Zohri sendiri, ini memang menjadi perbincangan di tanah air.
Pelari Indonesia ini berhasil meraih medali emas kategori nomor 100 meter putra pada kejuaraan dunia junior yang digelar di Tampere, Finlandia.
Nah, medali yang diraih lalu ini pun menjadi medali pertama bagi Indonesia di ajang atletik yang diadakan Federasi Atletik Dunia IAAF.
It's very, very close as they approach the line. And on the outside, it's Zohri of Indonesia. It's a big story in the 100 metres final. 10.
Rasa bangga, bahagia, dan haru.
Sontak ditunjukkan keluarga Zohri di Dusun Karangpansor, Desa Pemenang Barat, Nusa Tenggara Barat.
Meski hanya melihat rekaman dari telepon genggam,
Baik keluarga maupun tetangga tak menyangka pemuda yang dalam kesehariannya sangat sederhana itu kini menjadi pelari internasional.
Keterbatasan ekonomi membuat pemuda yatim piatu ini harus berjuang keras untuk mewujudkan impiannya.
Dalam pertandingan kejuaraan dunia U20 di Finlandia.
Zohri yang masih berusia 18 tahun ini berhasil finish tercepat dengan catatan waktu 10,18 detik.
Ia berhasil mengalahkan para atlet favorit dari Amerika Serikat, Anthony Swartz dan Eric Harrison.
Ada kejadian tak biasa sesaat setelah Zohri melewati garis finish.
Tidak seperti pelari lainnya yang diberi bendera negaranya setelah berlari.
Zohri tampak harus menunggu sang merah.
Putih.
Saat sesi foto, Zohri pun diajak dua pelari lainnya dengan menggunakan bendera Amerika Serikat.
Namun hal ini tidak menyurutkan kebahagiaan Zohri.
Sangat bangga sekali terhadap apa yang saya dapatkan hari ini.
Dengan kemenangan ini, Zohri mencetak sejarah dengan menjadi atlet Indonesia pertama.
Yang pernah memenangkan medali pada kompetisi yang diadakan Federasi Atletik Dunia atau IAAF.
Prestasi Zohri bahkan menjadi prestasi terbaik yang diukir pelari Indonesia dalam 32 tahun terakhir.
Keberhasilan ini mendapat apresiasi dari berbagai pihak di tanah air.
Salah satunya disampaikan Presiden Indonesia Joko Widodo.
Presiden berpesan agar prestasi yang diraih Zohri kali ini juga akan menular.
Ke atlet lain dalam turnamen Asian Games Agustus mendatang.
Tentu saja kita bangga.
Ada anak bangsa yang bisa menjadi juara.
Saya kira tidak saya saja, tapi seluruh rakyat Indonesia.
Tentu saja sangat senang, bangga, dan senang.
Itu nanti moda-moda kemenangan seperti ini.
Kayak kemarin ada badminton, kita dapat.
Itu modal untuk Asian Games 2018.
Ini nanti juga di lari.
Juga modal lagi untuk Asian Games, saya kira.
Sebelum menjadi juara dunia, Zohri juga sukses menoreh prestasi dalam kejuaraan Asia Atletik Junior.
Pada 8 Juni 2020.
Zohri berhasil meraih medali emas dari nomor 100 meter dengan waktu 10,27 detik.
Dalam final di Stadion Gifu Nagaragawa, Jepang.
Ia juga berhasil memecahkan rekor nasional junior yang dipegang Sudirman Hadi dengan waktu 10,4.
Zohri kini ingin berkonsentrasi dan mempersiapkan diri untuk ajang Asian Games yang akan diadakan bulan depan.